Perjalanan wisata kuliner saya mulai di pagi hari.
Buka pukul 7 pagi, kedai yang berkonsep budaya Melayu Tionghoa.
Atau yang kerap dikenal dengan konsep kopitiam ini.
Berada di Jalan Trunojoyo, Kota Malang, Jawa Timur.
Hanya 5 menit saja jika berjalan kaki dari stasiun Kota Baru, Malang.
Saya tertarik mencoba kopi butter.
Lihat saja nih cara membuatnya.
Susu kental manis dicampur racikan kopi yang khas.
Sentuhan akhirnya tentu saja memasukkan butter.
Butter yang digunakan bukan sembarang butter.
Kopi Kongca mengaku memesan khusus jenis butter yang akan digunakan.
Jadi butter coffee ini atau yang lebih dikenal sebagai bulletproof coffee.
Itu emang udah ada dari dulu dan digunakan sebagai sajian untuk memulai hari atau sarapan.
Jadi karena kandungan lemaknya tinggi, jadi cocok untuk sarapan.
Tak cukup dengan secangkir kopi.
Tenang, di sini banyak juga pilihan menu lainnya.
Menu yang tersedia di kedai ini mengadaptasi menu Asia Tenggara dan Singapura.
Mengusung konsep street food dan banyak menjadi rujukan kaula muda.
Tak perlu khawatir soal harga.
Karena beragam menu yang ditawarkan dibanderol mulai Rp10.000 sampai Rp25.000 saja.
Lihat saja, saya akhirnya malah kalap memesan hampir semua menu.
Yang unik dari kopi butter ini adalah rasanya lebih creamy.
Jadi kopi butter ini lebih aman ketika.
Kita misalkan belum sarapan, mau minum kopi, nah kopi butter ini solusinya.
karena disini itu kan dari ornamen ornamen cafe nya terus kayak suasananya itu kan klasik banget ya

Next, konsep kopitiam juga ada di kedai yang satu ini.
Lokasi kedai Pengyu Kopitiam ini cukup tersembunyi.
Pengunjung harus masuk ke dalam komplek pertokoan kayu tanam yang ada di Jalan Jenderal Basuki Rahmat,
Tapi jangan salah, meski tersembunyi, kedai ini sangat populer di kalangan anak-anak muda. Tak jarang sudah ada pengunjung yang mengantre sejak kedai ini dibuka.
Pengunjung yang datang disambut dengan aksi memasak yang mengusung konsep dapur terbuka.
Ini membuat saya semakin lapar.
Saya langsung memesan menu andalan di sini bernama mikwa.
Olahan mie ini spesial dengan memadukan bumbu rempah kuah kari.
Yang dimasak di dalam pot keramik lalu ditambah topping ayam asap, jamur, sayur,
Dan terakhir, taburan bawang goreng, daun bawang, dan biji wijen.
Jadi mie kuah itu dia mie-nya dengan kuah konsep kuah kari, Mas. Kuah kari.
Jadi kuah kari yang dibumbui dengan rempah-rempah kayak gitu.
Jadi memang di konsep-konsep kopitiam belum ada.
Tapi kita coba tonjolkan ini di konsep Kopitiam.
Ternyata masyarakat atau customer juga banyak yang menikmati ya seperti itu.
Selain mie kuah, ada juga mie kering, menu nasi, hingga wonton.
Semuanya disajikan di dalam pot seperti ini.
Meski menu menunya estetik, harga menu di kedai ini mulai dari Rp7.000 sampai Rp30.000 saja.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.